Wih, anggun sekali ya liukan indah mermaid yang satu ini.
Jangan salah, kebolehan yang ditunjukkan Catherine Gray ini membutuhkan latihan serius.
Apalagi jika ingin menjadi mermaid profesional.
Beruntungnya saya berkesempatan belajar menjadi mermaid langsung dari Ratu Mermaid asal Jerman ini.
Modal utama yang harus dimiliki adalah kemampuan dasar berenang.
Briefing singkat untuk mengenal gerakan dasar mermaid di dalam air pun dilakukan.
Selanjutnya adalah latihan untuk harmonisasi gerak pundak, dada, perut, dan pinggul.
Nah, gak lengkap dong menjadi mermaid tanpa ekor mermaid.
Pemula seperti saya biasanya menggunakan ekor mermaid berbahan spandex dan silikon yang beratnya hanya 3 kg.
Sementara ekor mermaid profesional seperti yang biasa digunakan Catherine beratnya mencapai 15 kg.
Latihan menjadi mermaid dimulai dengan melatih gerakan ekor di permukaan air.
Nah, jika sudah lancar, lanjut dengan belajar bergerak meliukan ekor di bawah air.
Ternyata tidak mudah untuk menjadi seorang mermaid karena butuh kesabaran, butuh juga belajar teknik bagaimana menjadi mermaid.
Ini memainkan tailnya atau ekornya untuk bisa bertahan menyelam di dalam air.
Tadi saya udah coba, tapi memang lagi-lagi.
Harus banyak latihan.
Belajar menjadi mermaid tidak hanya soal kemampuan berenang, tapi juga tergantung pada ketenangan dan kepercayaan diri seseorang di dalam air.
It is, of course, very important before you become a mermaid that you're confident in the water and you're a confident swimmer.
And if this is given, then usually it doesn't take too long before you learn like the proper mermaid movement, which is
Like a wave that goes through your body.
Catherine Gray adalah mantan putri kecantikan Jerman tahun 2006.
Film Little Mermaid yang menginspirasi Kathleen untuk mengawinkan kemampuan menyelamnya dengan kecintaannya pada sosok mermaid menjadi seni pertunjukan mermaid.
Catherine bahkan mendirikan sekolah belajar menjadi mermaid hingga menjadi mermaid profesional di 10 negara berbeda, termasuk di atas kapal pesiar Dream Cruises.
Yang mengundang.

Langkah Catherine tidak berhenti sebagai artis pertunjukan mermaid.
Lewat Mermaid, Catherine ingin memiliki arti yang lebih luas lagi bagi dunia.
Saat ini Katrin bergabung dengan beberapa organisasi yang berusaha menjaga dan memelihara laut dari kerusakan.
Sesi foto bersama hewan laut menjadi salah satu upaya Catherine untuk menyebarluaskan pesan agar manusia menjaga keberlangsungan ekosistem laut.

A mermaid that I get to swim with all these amazing sea creatures.
Around the world. I swam with.
With manta rays and with whale sharks. I swam with dolphins.
All sorts of
Types of sharks, crocodiles, turtles, like basically.
Anything you can imagine. And swimming with any kind of species is always

Like swimming with a pot of white.
Dolphins, and they were like.
Really curious, really playful, really interactive. They came really close and they were really interested in me.
Pengambilan foto dan video bersama hewan di bawah laut menjadi salah satu bukti nyata dukungan Catherine terhadap keberlangsungan laut dunia.